Informasi ancaman tsunami setinggi puluhan meter di Jawa Barat viral di media sosial WhatsApp.
Peneliti tsunami BPPT menyatakan potensi tsunami memang ada.
Sementara BMKG menegaskan bahwa ada salah persepsi dalam informasi tsunami yang viral di media sosial.
Informasi ancaman tsunami di Jawa Barat viral di media sosial.
Informasinya ramai disebar lewat WhatsApp.
Tsunami setinggi puluhan meter disebut mengancam Jawa Barat dan mencapai Jakarta dalam waktu beberapa jam.
Dikutip dari detik.com, peneliti tsunami BPPT Wijo Kongko menyebut, tsunami puluhan meter memang mungkin terjadi.
Wijo Kongko memprediksi ada potensi tsunami setinggi 57 meter di Pandeglang, Jawa Barat.
Tsunami juga diprediksi akan mencapai Jakarta Utara.
Tsunami besar terjadi apabila gempa sebesar
9 skala Richter terjadi di kedalaman laut yang dangkal.
Hal ini mungkin terjadi karena ada zona tumbukan antara lempeng Indo-Australia dan Eurasia yang menunjam masuk ke bawah Pulau Jawa.
Penunjaman lempeng terus berlangsung dengan laju 60 hingga 70 mm per tahun.
Zona ini disebut sebagai zona megathrust.
Potensi gempa akibat pergerakan lempeng di zona megathrust bermagnitudo maksimum.
8,7.
BMKG turut memberi tanggapan terkait rumor beredar di media sosial.
Kepala BMKG Dwikorita Karnawati menilai ada salah persepsi dalam informasi yang sedang viral.
Menurutnya, meski peneliti mampu menghitung besaran gempa, teknologi yang ada belum mampu memprediksi dengan tepat kapan gempa itu terjadi.
BMKG saat ini fokus pada langkah mitigasi yang tepat untuk meminimalisir kerugian dan korban jika gempa benar-benar terjadi.
Sejauh ini, yang ada hanya perhitungan.
Potensi gempa secara ilmiah.